Hari ini Front Pembela Islam berencana menggelar aksi di depan kantor majalah Tempo.
Sebelumnya akun resmi Koran Tempo mengunggah kartun yang menggambarkan seorang pria mengenakan pakaian gamis.
Dengan tutup kepala berwarna putih.
Pria tersebut duduk berhadapan dengan seorang wanita berbaju merah dan keduanya tampak berbincang.
Kartun yang dimuat di majalah Tempo edisi 26 Februari 2018 ini dianggap melecehkan pemimpin FPI Rizik Syihab.
Dikutip dari cnnindonesia.com, jumlah peserta yang akan ikut aksi tersebut diperkirakan mencapai 500 orang.
Para pendemo menuntut Tempo memberi penjelasan tentang karikatur yang dibuat oleh Tempo.
Mereka juga menuntut pemimpin redaksi majalah Tempo meminta maaf dan mengaku bersalah.
Sudah ada di kantor Tempo Jakarta, koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi.
Femi, selamat siang. Apakah pantauan Anda sejauh ini massa
Dari Ormas FPI sudah datang ke kantor Tempo?
Ya, selamat siang Elvira.
Kalau kita merujuk kepada agenda yang disampaikan oleh perwakilan Ormas FPI.
Jika hari ini mereka akan melakukan aksi damai.
Entah kemudian mereka akan melakukan long march atau menggunakan kendaraan.
Menuju ke kantor Tempo di Jalan Palmerah, Jakarta Selatan ini.
Tapi kemudian kita tentu memantau seperti apa pergerakan.

Pendemo ini untuk menuju ke lokasi atau titik demo di kawasan kantor Tempo ini.
Sejak pagi kami memantau memang tidak ada pergerakan apa pun.
Belum ada terlihat tanda-tanda ada gerombolan massa dari ormas tersebut.
Yang akan menuju ke kantor Tempo ini untuk melakukan demonstrasi begitu.
Tapi kemudian kita melihat dari sisi keamanan.
Jika tadi pagi sejak pukul 10 kita sudah melihat pengamanan di
Baikan di kawasan ini.
Kemudian dengan skenario skenario tertentu.
Juga sudah diatur seperti apa nanti pengamanan yang akan diterapkan di lokasi ini.
Dan tadi saya sempat berbincang dengan Kapolsek Kebayoran Lama.
Yang mengatakan bahwa ada setidaknya 204 personil pengamanan.
Yang terdiri dari beberapa satuan.
Yang diturunkan dari beberapa tempat.
Yaitu dari Kapolsek Kebayoran Lama, dari Polsek Petamburan, dari Polres Jakarta Barat.
Dan juga nanti akan ada dari personil Polda Metro Jaya.
Untuk sementara jumlahnya masih 204 personil.
Yang akan disebar di sejumlah titik termasuk juga di kawasan kantor Tempo ini.
Namun kemudian kita ingin melihat dan ingin mengetahui apa yang sebenarnya ingin disampaikan.
Oleh masa pendemo.
Yang hari ini akan melangsungkan kegiatan tersebut.
Ini berawal dari unggahan atau postingan di sebuah majalah yaitu Tempo.
Yang memuat karikatur atau kartun seorang pria dengan menggunakan sorban berwarna putih.
Sedang berbincang dengan seorang wanita menggunakan baju berwarna merah.
Dengan ada percakapan tertentu.
Tapi kalau kita lihat secara detail memang tidak ada identitas apa pun.
Dan pria bersorban.
Seperti gambar kartun itu hanya terlihat bagian punggung saja.
Dan kemudian inilah yang menyulut amarah.
Ataupun juga menjadi alasan kenapa kemudian Ormas FPI ini merasa tersinggung.
Karena menurut mereka gambar karikatur tersebut merupakan sebuah bentuk penghinaan terhadap ulama besar mereka Rizik Sihab.
Tapi kalau kemudian kita benturkan dengan perspektif dari jurnalistik.
Tentu apa yang dilakukan Tempo ini merupakan salah satu bentuk.
Dari karya jurnalistik.
Dan ini sah-sah saja.
Dan ini sudah diatur dengan konstitusi dan juga undang-undang.
Bagaimana kemudian kalau ada pihak yang merasa tersinggung.
Yang merasa terhina dengan postingan atau karya jurnalistik ini.
Tentu akan ada mekanisme melalui Dewan Pers.
Ada hak jawab yang juga akan bisa mereka langsungkan.
Dan tentu akan dinilai kemudian apakah memang karya jurnalistik yang dimuat oleh Tempo ini mengandung unsur penghinaan.
Atau merendahkan ulama besar.
Mereka Rizik Sihab.
Dan kita akan tunggu seperti apa jalannya aksi damai ini.
Karena tuntutan mereka adalah ingin bermaksud mendapatkan klarifikasi motivasi apa yang kemudian dilakukan oleh Tempo.
Hingga kemudian membuat karikatur tersebut.
Dan juga akan ada permintaan untuk Tempo meminta maaf secara langsung.
Dan juga memuat permintaan maaf tersebut di satu halaman majalah Tempo.
Apakah kemudian ini akan diakomodir?
Atau apakah kemudian ini juga akan ada komunikasi atau mediasi secara langsung?
Dengan pihak Tempo, dengan pendemo.
Dan kita akan tunggu seperti apa.
Karena sampai saat ini dari pihak Tempo sendiri belum memberikan klarifikasi apa pun terkait dengan aksi damai hari ini.
Terima kasih Femi, informasi Anda siang ini.